Sebanyak 63 anak meninggal dunia karena kejadian luar biasa.
Akibat campak dan gizi buruk di 8 kecamatan yang berbeda.
Di Kabupaten Asmat, Provinsi Papua.
Akses kesehatan daerah pedalaman yang jauh dari akses infrastruktur.
Pembangunan masih menjadi masalah utama di Papua.
Agats Kabupaten Asmat adalah satu wilayah yang masih terisolasi di Papua.
Seperti Danau Wage, Korowai Batu, Distrik Yaniruma,
Kabupaten Bovendigul, Samenage, Kabupaten Yahukimo,
Dan Yigi, Kabupaten Nduga.
Tidak adanya sarana kesehatan yang memadai dan mumpuni di pedalaman.
Dan kampung-kampung yang terisolasi juga menjadi tantangan tersendiri.
Karena jarak puskesmas yang jauh dari tempat tinggal masyarakat pedalaman Papua.
Berdasarkan profil kesehatan tahun 2016 yang dirilis.
Kementerian Kesehatan tentang rasio puskesmas per kecamatan.
Di Indonesia tahun 2012 sampai 2016.
Papua dan Papua Barat menduduki peringkat terakhir.
Dengan rasio 0,70 dan 0,.
Padahal Papua memiliki sekitar 300 distrik atau kecamatan.
Pada 2015, Dinas Kesehatan Papua mencoba menerapkan mobile clinic.
Dengan konsep jemput bola, petugas kesehatan yang akan mendatangi warga.
Di Papua, beberapa puskesmas menjadi tempat penyimpanan data atau administrasi.
Terutama di daerah daerah terpencil.
Karena mayoritas petugasnya harus.

ketika penyelamat di papua

Namun timbul masalah lainnya.
Idealnya, pelayanan kesehatan provinsi adalah puskesmas.
Yang memiliki 5 jenis tenaga kesehatan promotif dan preventif.
Dalam hal ini, Provinsi Maluku berada di posisi paling buncit.
Prosentase Maluku berada di angka 3,52% dan Papua Barat 4,64%. Meski dalam angka Provinsi
Berada di atas Provinsi Maluku dalam menjangkau warga.
Papua pun masih kekurangan tenaga kesehatan.
November 2017, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Papua Aloysius Giai menyatakan.
Papua masih membutuhkan sekitar 36 ribu tenaga kesehatan.
Untuk ditempatkan di daerah-daerah terpencil.
Saat itu Papua hanya memiliki sekitar 12.000 tenaga kesehatan.
Total sumber daya manusia kesehatan di Indonesia pada tahun 2006.
Sekitar 1 juta orang.
Provinsi dengan jumlah sumber daya manusia kesehatan atau SDMK paling sedikit.
Yaitu Kalimantan Utara 3.148 orang.
Papua Barat 4.693 orang.
Dan Sulawesi Barat 5.202 orang.
Maka dari itu, dengan kejadian luar biasa.
Campak dan gizi buruk di Agats, Kabupaten Asmat, Papua diharapkan dapat teratasi.
Dan distribusi tenaga kesehatan dapat tersebar secara merata.